Persembahyangan, jenazah dibakar atau diaben dan berakhir dengan melarung abu jenazah ke sungai terdekat.
Kayak gesta-gesta lain lah. Games setuju nggak setuju kayak Tonight Show.
Makanya memang saya rasa pelatih Sintayong dan juga tim pelatihnya sudah menyiapkan bagaimana merespon dari strategi yang dipilih oleh Irak.
Jadi oleh karena itu respon kami pemerintah dalam konteks ini Kemendikbud.
Nah, meski dibantah namun beredar surat laporan hasil penyelidikan yang kemudian isinya tidak jauh berbeda dengan pengakuan Ismail Bolong.
Ini saking dekatnya, kalau ada apa-apa misalnya kepentingan Indonesia dengan Rusia begitu.
Hingga bagian matanya yang diolah dengan teknik steam.
Saat Wayan Gede Suwibawa dan Ketut Serdik mulai merelokasi telur penyu.
Mbak Prita sendiri pastinya sudah mencapai financial freedom ya.